Mas, bangun, Mas.
Sesuai wasiat terakhir Bapak Erlangga Arya Kusuma.
Untuk Bu Ajeng selaku istri almarhum dan saudara Raka.
Selebihnya itu dimiliki oleh investor.
Jujur soal apa, Mas?
Ada yang kamu sembunyiin dari aku.
Masa kamu gak percaya sama aku?
Ya habisnya kamu kelihatan gelisah banget kayak orang ada masalah.
Kalau kamu punya masalah, cerita sama aku.
Ya sebenarnya sih.
Aku cuma ngerasa kesepian aja.
Karena selama ini kamu sibuk kerja.
Kenapa sih makin banyak yang kamu sembunyiin dari aku?
Oke, aku perjelas sama kamu ya.
Kamu bilang ke Bu Wati kalau Tasya sakit.
Itu bukan apa-apa, Mas.
Tasya lagi tidur.
Aku gak enak.
Jawab seperti itu.
Biar mereka pergi.
Iya, tapi kamu paham gak sih?
Kalau Bu Wati anggap kita tuh gak baik ke Tasya.
Dan aku gak mau itu terjadi.
Ayolah, kamu kan udah janji sama aku.
Kamu akan menerima Tasya sambil menunggu kamu hamil.
Aku mau Tasya ada di sini.
Dan aku akan kasih tahu apa pun itu ke kamu.
Kamu boleh keluar sekarang.
Harusnya kamu itu nggak usah sampai tidur di kamarnya Siti.
Nenek.
mungkin itu columbia banyak
kayaknya ketika beliau ambil alex
Karena kamu.
Mengingatkan nenek sama Aldi.

Sipa?

ketika situ dokter marvin

Aku tetap nikah sama Nesa.
Karena dia perempuan yang aku cinta, Ma.
Aldi, kamu gak boleh ninggalin rumah ini.
Mas, bangun, Mas.
Mas, Mas.
Bangun.
Sesuai wasiat terakhir Bapak Erlangga Arya Kusuma.
Untuk Bu Ajeng selaku istri almarhum dan saudara Raka.
Selebihnya itu dimiliki oleh investor.
Setelah semuanya selesai diurus.
Saya akan segera.
Menghubungi Bu Ajeng.
Saya pamit permisi.
Bisa-bisanya Mas Erlangga kasih sebagian besar saham hotel ke Aldi.
Aldi penyebab papa kamu kena serangan jantung dan masuk rumah sakit.
bahkan waktu papa kamu ada di rumah
Kamu ada di rumah sakit.
Aldi juga nggak mau jenguk.
Bisa-bisanya papa kamu masih mikirin Aldi.
Kita harus menghormati warisannya almarhum Bapak.
Kamu gak berdosa, Nak. Tapi Nenek
Mudah-mudahan seiring waktu berjalan.
Mama pelan-pelan bisa nerima kehadiran Aura di keluarga ini.
Biar bagaimanapun, Aura itu cucunya Mama.
Selamat pagi semuanya.
Sekarang saya mau memperkenalkan.
Say hi semuanya.
Ternyata Pak Raka yang adopsi Aura.
Iya, betul, Pak Vero.
Saya juga adopsi anak, Pak.
Saya berharap persetujuan adopsinya di ACC sama pengadilan hari ini juga.
terima kasih pak fero
Aku samperin Tante Naya dulu ya.
Sepertinya Aura senang banget ya tinggal di rumah Bapak.
Iya, Pak Vero.
Aku baik, Tante.
Ini cantik banget.
Aku kangen sama tante.
Tante juga kangen sekali loh sama kamu, Nak.
Kamu kelihatannya bahagia nih di tempat baru.
Kalau aku cerita semalam aku dimarahin sama oma.
Pasti nanti tante jadi kepikiran.
Terus ngomong ke Bu Ati.
Aku seneng banget, Tante.
Karena Om Raka tuh baik banget.
Tapi ingat, kamu harus selalu mendengarkan dan nurut sama omongan dan nasihatnya Papa Raka.
Kayaknya Naya deket banget sama Aura.
Mungkin dengan bantuan Aura, aku bisa memperbaiki hubunganku sama Naya.
Pak Vero, saya permisi sebentar ya.
Rumahnya Papa Raka.
Tante kan masih harus mencari anak tante yang hilang.
Pasti sekarang tante sedih banget karena belum ketemu sama anak tante.
padahal anak tante selalu main bunuh jadi ini aja tapi
tante n plunger ke pulang
parah si tante